Sebelumnya pemeriksaan lie detector juga telah dilakukan terhadap tiga tersangka lain, yakni Bharada Richard Eliezer, Bripka Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Jarak antara stasiun KA Cepat Halim dengan Karawang berjarak sekitar 41 km.
Seperti di area tempat sampah yang sudah dibagi menjadi tiga.
Tapi yang itu kembali lagi ke era SBY, sorry.
Tetapi ya namanya itu ada sesuatu yang.
Ya, salah satunya ya, kami mungkin punya lima.
Kurang persen.
Yang kedua, ada aspek psikologis.
Dan ini saya kira tipikal Pak Jokowi ya.
Children who arrive at school developmentally vulnerable rarely catch up to their peers.
Terlihat hamparan sampah menumpuk di bantaran tanggul ini.